Tahun 2003 wabah SARS mengguncang dunia dan Guangdong di Tiongkok menjadi pusat penyebarannya.
Perekonomian Tiongkok pun turun 0,5 hingga 1%.
Meskipun tidak memberikan dampak signifikan terkait perkembangan perekonomian secara global,
Harga emas pasca mewabahnya virus ini meroket tajam.
Harga emas dunia melesat naik hingga 21% dalam periode November 2003 hingga Februari 2004.
Menyentuh harga hampir 400 dolar per troy ounce.
Bahkan ketika WHO mengumumkan penyebaran wabah SARS berhenti,
Emas masih menyisakan penguatan hingga 10,8%.
Tahun berselang, virus corona kini mengancam dunia.
Dan perekonomian dunia pun terguncang secara masif.
Harga emas pun kembali meroket.
Minggu pertama bulan Maret, harga emas dunia naik hampir 5%.
Sedangkan di pasar domestik, harga emas di PT Aneka Tambang Tbk naik hampir 3%.
Harga emas Antam pun mencetak harga penjualan lebih dari Rp840.000 per 1 gramnya.
Di tengah bergejolaknya perekonomian dunia.
Bahkan banyak manajemen investasi yang menambahkan porsi emas sebagai instrumen menambah cuan.
Emas tentunya akan berkembang sangat pesat dengan adanya virus corona ini.
Karena seperti kita tahu bahwa masyarakat akan melepas aset beresiko mereka.
Dan membeli emas sebagai safe haven.
Oke, untuk prediksi sementara mungkin emas akan menyentuh di angka 1.700, kemudian di 1.800.
Di domestik sendiri, emas diprediksi akan semakin naik bahkan menyentuh harga Rp900.000 per 1 gramnya.
Di tengah semakin melonjaknya harga logam mulia di dunia.
Tim Liputan CNN Indonesia.